Relawan Pro Jokowi atau Projo melakukan rapat kerja nasional atau Rakernas keempat untuk membahas dan mensosialisasikan strategi pemenangan pasangan Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019 mendatang.
Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional kubu Jokowi, Muldoko, mengaku relawan Projo harus bisa menjadi penyeimbang, meluruskan informasi palsu, dan menyampaikan visi misi untuk pemenangan.
Muldoko juga menyebut seluruh relawan Projo juga punya peran untuk ikut mengawal kinerja pemerintahan Jokowi yang saat ini berjalan.
Rakernas Projo digelar selama 2 hari, 15 hingga 16 September di Jakarta.
Calon presiden diagendakan hadir memberikan pengarahan pada penutupan Minggu besok.
Mungkin ada sebuah informasi yang dibolak-balik kanan kiri atau berita.
Berita hoax, sehingga kita berharap Projo itu bisa memberikan klarifikasi, bisa meluruskan dan seterusnya.
Projo juga bisa menjadi buffer zone ya.
Kita harus memberi kesempatan kepada pemerintah untuk menjalankan tugasnya dengan baik.
Untuk itu kalau ada gangguan-gangguan ya Projo juga harus bisa membantu sehingga membawa sebuah keseimbangan.
Keseimbangan yang baik, keseimbangan yang dinamis gitu ya.
Agar semuanya bisa berjalan dengan track yang baik, yang lurus.
Sesuai tahapan yang ditetapkan pihak Komisi Pemilihan Umum KPU.
Masa tahapan kampanye Pilpres 2019 akan segera berlangsung mulai 23 September 2018 hingga 13 April 2019.
Terkait kesiapan menghadapi Pilpres 2019, hari ini relawan Projo atau Pro Jokowi.
Melakukan rapat kerja nasional yang keempat di.
Hotel Sahid Jakarta Pusat. Dan sudah ada Teddy Zuhari yang akan menyampaikan laporan terkait acara tersebut.
Teddy, apa saja agenda dan hal yang dibahas dalam acara Rakernas Projo hari ini?
Selamat sore Yudi, betul sekali bahwa hari ini relawan Jokowi, Pro Jokowi atau Projo melakukan rapat kerja nasional yang keempat.
Di salah satu hotel di Jakarta Pusat, dan agenda dari rapat kerja nasional hari ini.
Kalau saya lihat sejak pagi hingga saat ini memang lebih banyak pihak pengurus pusat dari Projo ini.
Memberikan arahan dan sosialisasinya kepada para relawan Pro Jokowi yang datang dari 34 provinsi.
Dan ada dikabarkan dari 516 kabupaten dan kota di seluruh tanah air dari Sabang sampai Merauke.
Dan sejak pagi tadi hingga masih berlangsung saat ini, selain memberikan arahan dan sosialisasi.
Di sini juga tadi saya melihat bahwa pihak pengurus pusat dari Projokowi ini.
Atau relawan Projo ini juga mendengarkan masukan-masukan yang disampaikan para pengurus dari Dewan Pengurus Daerah Relawan Projo.
Kepada pengurus pusat Pro Jokowi ini.
Dan selama Rakernas 2 hari ini yang diadakan dari hari ini Sabtu 15 September hingga 16 September besok.
Ini memang yang secara garis besar.
Yang diberikan adalah arahan dan sosialisasi untuk strategi pemenangan kubu Jokowi dan Maruf Amin.
Kemudian juga ada pelatihan-pelatihan dan menghadirkan beberapa tokoh.
Yang memang kita tahu bersama memberikan dukungannya kepada kubu Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Untuk saat ini, seperti yang saat ini berlangsung di belakang saya,
Saat ini ada sesi pembekalan yang dilakukan oleh Menteri Perhubungan Budi.
Karya Sumadi kepada seluruh relawan pro Jokowi dari berbagai tanah air yang hadir saat ini.
Dan tadi Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Muldoko juga memberikan penjelasannya terkait penyelenggaraan acara ini.
Di mana memang bahwa akan diberikan semacam ketegasan dari pihak pusat pengurus relawan Jokowi Maruf Amin ini.
Kepada relawan Jokowi di seluruh tanah air, bagaimana kemudian relawan Projo ini.
Yudi, bisa menjadi penyeimbang atau balancing terhadap informasi-informasi yang beredar di masyarakat.
Mungkin yang seperti kita tahu bersama ada informasi informasi hoax atau informasi yang tidak valid.
Ini juga menjadi tugas dari para relawan Projo, bagaimana kemudian di lapangan relawan Projo ini.
Bisa memberikan kontribusinya untuk berperan menyeimbangkan atau meluruskan informasi-informasi palsu yang beredar.
Terkait mungkin ada black campaign.
Terhadap pasangan Jokowi dan juga Maruf Amin, dan juga tadi disebutkan oleh Moeldoko bahwa tidak juga lepas peran dari relawan Projo ini.
Juga untuk ikut mengawal pemerintahan dari kinerja pemerintahan dari Joko Widodo yang sekarang hingga nanti ya diharapkan bisa menang di Pilpres 2024.
Ya, tadi terlepas dari agenda sosialisasi, kemudian pembekalan.
Ada informasi yang didapatkan.
Terkait dengan mantan Sekjen Projo yang keluar dan justru pindah ke kubu lain, yaitu kubu Prabowo Subianto.
Apakah ada tanggapan dari pihak Projo terkait dengan langkah politik dari mantan Sekjen Projo tersebut?
Ya, ini cukup menarik.
Terkait pertanyaan Anda tadi itu juga sempat kami tanyakan langsung baik kepada Muldoko.
Maupun kepada Ketua Relawan Projo sendiri.
Yakni Budi Arie Setiadi.
Di mana menurut Budi Arie Setiadi pindahnya ex sekjen relawan Projo ini.
Yakni Guntur Siregar ini sebenarnya bukan sesuatu yang hal yang menjadi.
Yang dikhawatirkan oleh pihak relawan Projo sendiri.
Karena menurut Budi Ari, Guntur Siregar ini
X dari Sekjen Relawan Projo.
Ini sudah tidak lagi bergabung dengan relawan Projo.
Semenjak satu tahun yang lalu.
Dan tidak bergabungnya Guntur Siregar dan pindah ke kubu Prabowo Subianto bersama Sandiaga Uno ini.
Artinya tidak memberatkan pihak dari relawan Projo yang ada sekarang ini.
Dan juga disebutkan tadi oleh Budi Ari bahwa.
Keluarnya Guntur Siregar ini karena diberhentikan alias dipecat.
Seperti itu yang disampaikan tadi kepada para wartawan.
Selama bertugas sebagai Sekretaris Jenderal Relawan Pro Jokowi atau Projo ini,
Guntur Siregar dianggap banyak tidak melakukan instruksi-instruksi.
Yang harusnya dijalankan dengan baik oleh Guntur Siregar.
Selama menjabat sebagai sekretaris jenderal dari relawan Pro Jokowi.
Hingga akhirnya seluruh DPD dan pengurus pusat juga memutuskan.
Guntur Siregar ini kemudian tidak lagi bisa bergabung.
Di.
Itu mengapa kemarin kita tahu bersama memang Yudi.
Ada informasi bahwa Guntur Siregar mengalihkan dukungannya.
Ke kubu dari Prabowo Subianto bersama Sandiaga Uno.
Dan disebutkan Guntur Siregar mengaku kecewa.
Dengan janji yang tidak banyak tidak dilaksanakan oleh Joko Widodo.
Terkait dengan nawacita yang seharusnya menurut Guntur Siregar ini.
Harus benar-benar fokus dijalankan.
Ini alasan yang disebutkan oleh Guntur Siregar kemarin.
Ketika ditanya alasannya mengapa keluar dari kubu relawan pro Jokowi.
Tadi seperti yang saya sebutkan.
Sementara ketua dari relawan Pro Jokowi sendiri, Ari Budi.
Menyatakan bahwa Guntur Siregar ini sebenarnya sudah tidak lagi bersama.
Kubu relawan Projoko ini sejak satu tahun yang lalu.
Dan keluarnya Guntur Siregar ini karena
Tidak dipecat atau tidak lagi bergabung.
Karena banyak dukungan dari pihak DPD dan juga DPP.
Yang memang menginginkan Guntur Siregar tidak lagi ada di jajaran.
Atau petinggi dari kubu relawan pro Jokowi ini.
Baik, Teddy Zuhari, terima kasih untuk laporan langsung.
Selamat bertugas kembali, Teddy.